Hidup segan mati tak mau.
Peribahasa itu mungkin tepat untuk menggambarkan kondisi tukang becak di Kota Bogor, Jawa Barat sekarang.
Setiap tahunnya jumlah tukang beca di Kota Bogor semakin berkurang karena pembatasan yang diterapkan.
Lalu bagaimana nasib tukang beca saat ini di tengah kemajuan zaman?
Sejumlah beca menunggu calon penumpang di depan Pasar Anyar Kebon Kembang, Jalan Dewi Sartika, Bogor, Jawa Barat.
Nasib beca kini berubah 180 derajat jika dibandingkan 25 tahun lalu.
Pasca dilarang beroperasi di Jakarta, nasib beca di Kota Bogor juga mulai dibatasi.
Salah satu tukang becak, Wakijo, menuturkan.
Setiap tahun, jumlah beca di Kota Bogor semakin berkurang.
Karena kebijakan pembatasan operasional becak oleh pemerintah Kota Bogor.
Wakijo mengatakan dulu pengusaha beca bisa memiliki sampai 70 unit untuk disewakan.
Namun kini dibatasi hanya 10 unit saja.
Wakijo mengungkapkan baru satu tahun lebih dirinya bekerja sebagai tukang beca.
Wakijo menjadi tukang beca karena terkena dampak pandemi.
Sebelumnya Wakijo berjualan gorengan di depan Lapas Bogor.
Banyak yang ngeluh lah.
Mas. Karena dulu-dulu lagi masih banyak becak malah enak tukang becak gitu.
Ya bisa, alhamdulillah bisa buat nyekolahin anak sampai SMA gitu.
Semenjak zamannya zaman kemajuan, zaman modern, terus banyak.
Apa ini motor aja udah mengurangi, terus akhirnya kan banyak online.
Saya pun menjadi penasaran ingin merasakan naik beca karena di Jakarta sudah tidak ada beca lagi.
Tukang becak yang membawa saya namanya.
Israel yang sudah 25 tahun bekerja sebagai tukang beca.
Selama menjadi tukang beca, Israel mampu membesarkan empat anak.
Israel mengatakan sejak kebijakan pembatasan operasional beca diterapkan.
Beca di Kota Bogor hanya bisa beroperasi di Pasar Anyar, Jembatan Merah, Jalan Merdeka, Stasiun Bogor, dan paling jauh Istana Bogor.
Menurut Israel, bisa mendapat Rp50.000 per hari sudah bagus di masa sekarang.
Selama 25 tahun menjalani profesi sebagai tukang beca, Israel selalu menyewa beca Rp8.000 per hari dari pemilik beca.
Penghasilannya rata-rata 50.000 per hari.
Selain bisa untuk makan, kadang Israel bisa membelikan jajan untuk 8 orang cucunya.
Kadang-kadang sehari cuma sejalan, kadang-kadang nggak pisan gitu.
Nah, ini sekarang gimana, Pak?
Ya sekarang alhamdulillah ada itu.
Sehari bisa dapat berapa?
Ya kadang-kadang 50, kadang-kadang ya nggak mesti lah, ya patokan 50 lah.
Sebagai moda transportasi, keberadaan beca memang semakin tergilas oleh kemajuan zaman.
Beca sudah tidak mampu memenuhi tuntutan konsumen untuk bisa cepat dan daring.
Kalau naik beca enak, nyaman, kalau buat yang deket-deket. Kalau misalkan kalau yang buat buru-buru, lebih baik lagi pakai ojek online aja kali ya.
Sebenarnya kalau pelarangan sih tidak ada ya.
Cuman mungkin persaingan tentu antara online tadi, roda 2, mungkin roda 4 juga.
Cuman mereka diatur pangkalannya.
Nah, sementara online juga ada beberapa tempat pangkalan sebenarnya yang kita atur di Kota Bogor.
Sebagai moda transportasi, beca masih memiliki keunggulan untuk membawa barang banyak.
Di Pasar Anyar, beca masih dimanfaatkan untuk membawa barang-barang dagangan pemilik toko.
Toko.
Oke, sip. Makasih ya, Pak.
Nah, bagi Anda yang kangen ingin naik beca, kalau di Jakarta kan sudah nggak ada.
Bisa nih datang ke Kota Bogor, Jawa Barat.
Naik becak sore-sore santai, asik sambil keliling alun-alun.
Wah, pasti nostalgia banget.
Arief Kurniawan, Himawan Amri, Bogor, Jawa Barat.